Cuacanya lagi bagus nih sepertinya ya. Bagaimana kalau kita keluar, kita jalan-jalan, biasanya ada jajanan enak nih di pinggir jalan atau di trotoar tuh ya.
Ya kita lihat yuk. Ada jajanan apa nih ya? Wah, ada tukang gorengan nih. Tapi nanti dulu nih, walaupun enak, tapi ini kan sebenarnya pedagang kaki lima seperti tukang gorengan.
Ini nggak bisa berjualan di trotoar jalan arteri karena memang bukan peruntukannya dan pastinya melanggar aturan.
Nih aturannya nih. Aturan Peraturan Menteri garis miring PUPR nomor 03 garis miring PRT garis miring M tahun 2014.
Ini tentang penyediaan dan pemanfaatan prasarana dan sarana jaringan pejalan kaki di kawasan perkotaan.
Waduh, ini lagi nih. Ini ngapain ngebut-ngebut, Mas? Kalau di jalanan itu kecepatannya dikontrol, ngapain cepet-cepet? Mau pada ke mana emangnya?
Lah malah parkir situ, Mas.
Jangan parkir di situ, nanti kena tilang nih.
Kalau udah kena tilang, ujung-ujungnya apa?
Marah-marah lagi kan?
Nah, parkir di trotoar jalan juga ada pidananya loh.
Kurungan paling lama 1 bulan atau denda Rp250.000.
Sesuai Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Tapi kalau masih bandel nih akibatnya nih.
Pak, Pak Dishub nih.
Tuh kan, akhirnya diangkut sama bapak-bapak Dishub.
Makanya.
Jangan parkir sembarangan, apalagi di trotoar.
Mobil yang kedapatan parkir sembarangan juga akan diderek paksa oleh petugas Dishub.
Anda harus siap-siap membayar denda sebesar Rp500.000 kalau masih sayang sama mobilnya.
Tapi kalau yang ini nih bagus dan patut dicontoh.
Kalau mau parkir motor atau mobil, ya seharusnya kan pada tempatnya.
Juara pokoknya nih.
Semua pengendara taat aturan.
Misalkan nih, parkir di tempat yang disediakan.
Jalanan jadi rapi.
Bisa mengurangi kemacetan juga.
Yang seneng kan kita-kita juga.
Demi kenyamanan bersama, yuk bisa yuk kita taati peraturan yang ada.